Kenapa kalian begitu cepat meninggalkan kami?
Ibu-ibu, bapak-bapak, makasih loh atas kedatangannya.
Umi kan belum selesai ngomong.
Harus lebih sabar dalam menjalani hidup, gitu loh.
Nggak akan nakal lagi kok. Kalau abis umroh.
Kan saya bukan anak kecil lagi.
Iqbal juga kok, Abi.
Kalau Abi sama Umi pergi.
Tetap makan banyak.
Iqbal tetap gemesin kayak gini nih.
Umi, pokoknya nanti ya begitu Umi sama Abi pulang.
Pasti Umi bakal kaget.
Karena rumah kita udah dipenuhi sama wartawan.
Soalnya kan Soraya Kartasasmita bakal jadi artis top.
umi aku mau ke rumah
umi aku mau ke rumah
umi aku mau ke rumah
umi aku mau ke rumah
umi aku mau ke rumah
Mas.
umi aku mau ke rumah
umi aku mau ke rumah
Bang.
Mama.
Pak.
Mas! Mas!
Mas.
Kenapa?
umi aku mau ke rumah
Cepat meninggal.
Hahaha.
Fatimah.
Jadi begini. Tante gak
Mengizinkan mereka untuk pergi.
Kenapa jadi begini?
Sinetron aja.
Mbak, kenapa umur kalian pendek?
Kenapa kalian cepat pergi?
Dan kenapa kalian tega?
Tinggalkan kami.
Siapa yang akan mengurus
Tir.
Fatimah bisa kok.
Begitu berat cobaan ini ya.
bagi kita teman teman
Kak.
Bang Joget.
Takutkan.
Kalian harus ikhlas dan kalian nggak boleh takut.
Allah gak akan memberikan cobaan di luar kemampuan hambanya.
Tapi jasadnya Abi sama Umi belum ditemuin kan, Kak?
Tapi kan pesawatnya hilang udah lebih dari seminggu.
Dan kalian tahu sendiri kan, pihak penerbangan bilang.
Kalau semua penumpangnya hilang dan meninggal.
Kalian nggak boleh nangis ya.
Bisnis angkot itu sepertinya nggak cocok buat kamu.
Bisnis itu susah sekali loh.
Apalagi kamu ini kan anak perempuan.
Tapi Tante, itu satu-satunya usaha Abi.
Tante ngerti, tapi mau diapain lagi?
Apalagi kamu itu kan gak mengerti soal mesin.
Terus kalau kamu dibohongin sama supir-supir gimana?
Tante khawatir loh.
Tante, sekarang Fatimah harus cek kenapa mobil-mobil itu sampai nggak ada.
Kok ikut-ikutan sih pakai lari?

dasar keluarga susah dikatol
Woi, woi, woi.
mau kecak apot kita
Itu kan angkotnya Abi.
Kayaknya sih tadi Mang Ujo.
Tapi kok nggak berhenti ya?
Tapi dia lihat kakak kan?
Non Fatimah ngapain malam malam keluar kayak gini?
Mobil Abi kan di bengkel.
Tante Tanti yang ngurusin.
Tapi sampai sekarang kok nggak beres-beres ya?
Terus Fatimah heran.
Hari ini banyak angkot Abi yang nggak pulang ke pool.
Akang tahu sebabnya?
Pada balik ke.
Kok bisa ya?
Kok angkotnya Abi pada ngetem di sini sih, Kak?
Iya, makanya sekarang kita harus cari tahu kenapa angkotnya Abi pada nggak pulang ke rumah.
Ngapain kalian kemari?
Saya ada perlu, Pak, sama Bapak.